Nah, pemirsa juga Anda tidak perlu jauh-jauh ke Eropa untuk naik balon udara.
Di kawasan wisata Gunung Bromo, pengunjung bisa menikmati wisata balon udara keliling di atas lautan pasir.
Wahana yang ada sejak 17 Agustus hingga 25 Agustus ini langsung dibanjiri oleh pengunjung yang ingin mencobanya.
Saat ini di lokasi wisata Gunung Bromo di Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Pengunjung bisa naik balon udara sambil melihat panorama alam Bromo.
Wahana baru ini sengaja didatangkan guna meningkatkan kunjungan wisata ke salah satu gunung tercantik di dunia ini.
Kedatangan balon udara di lautan pasir ini disambut antusias pengunjung, baik wisatawan domestik maupun asing.
Sebelum naik, pengunjung wajib mengisi formulir untuk data sertifikat.
pengunjung perlu merogoh kocek lima ratus rupiah
Rp500.000 untuk sekali terbang dengan durasi 15 menit.
Dari udara, pengunjung bisa melihat keindahan kawah Gunung Bromo, Gunung Batok, Pasir Berbisik, dan Bukit Teletabis.
Luar biasa kita melihat berada pada ketinggian 50 meter katanya.
Nah, pada titik itu kita bisa melihat Gunung Bromo dari kawahnya juga, dari ketika matahari terbit juga.
Sangat luar biasa sensasinya gitu loh.
Wahana balon udara dalam skala lebih besar rencananya akan kembali diselenggarakan.
Tujuannya guna mengait lebih banyak wisatawan khususnya dari luar negeri untuk semakin mengenalkan keindahan wisata Gunung Bromo.
Balon udara bersama Flytours dan Jiwa Jawa.
Sehingga wisatawan ini diberi satu lagi perspektif baru dalam melihat Bromo.
Jika Anda penasaran naik balon udara di Gunung Bromo, sebaiknya datang secepatnya.
Pasalnya, wahana balon udara ini hanya ada dari tanggal 17 Agustus sampai 25 Agustus 2022.